Sementara itu, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno berharap Indonesia tetap menjadi tuan rumah Piala Dunia FIFA U20.
Karena ajang itu menjadi salah satu penopang pergerakan wisatawan mancanegara dan Nusantara tahun ini.
Menparekraf menegaskan apabila Piala Dunia U20 dilangsungkan di tanah air,
Akan menjadi deretan ajang akbar lain yang sukses mendongkrak sektor pariwisata seperti ajang.
G20. Kita lagi menghitung secara komprehensif ya, tapi dapat dipastikan karena Piala Dunia U20 ini merupakan event andalan bagi kita.
Tentunya kami harapkan ini tetap bisa terlaksana dan tentunya kita harapkan juga ini menjadi pemicu.

Wisatawan mancanegara dan pergerakan wisatawan Nusantara.